Tentang pemeriksaan dari pemimpin Front Pembela Islam, ada Rizik Syihab yang menjalani tes swab antigen sebelum diperiksa oleh penyidik terkait kerumunan di Petamburan, Jakarta.
Hasilnya, Rizik dinyatakan negatif atau non-reaktif swab antigen.
Kepada tim Detikcom, Kabid Dokkes Polda Metro Jaya Kombes Pol Umar Syahab menyatakan bahwa Rizieq Shihab negatif atau non-reaktif swab antigen.
Usai melakukan swab test, saat ini Rizik ditemani oleh kuasa hukumnya sedang menjalani pemeriksaan terkait kasus kerumunan di Petamburan.
Hingga Sabtu siang, pemeriksaan pun masih berjalan.